Badan Perizinan Terpadu dan Penanaman Modal Papua meningkatkan target realisasi investasi tahun 2016 bisa mencapai lebih dari 50 triliun rupiah.
Para investor didorong untuk masuk ke sektor pertanian.
Pada April 2016, Papua dicanangkan sebagai tahun investasi.
Semua perusahaan swasta yang ada di 28 kabupaten dan satu kota harus bersinergi dalam membangun Papua.
Saat ini ada 200 perusahaan yang terdaftar, baik perusahaan asing maupun perusahaan dengan modal dari dalam negeri.
Perusahaan tersebut paling banyak bergerak di sektor tambang, pertanian, perkebunan, dan perikanan.
Realisasi tersebut meningkat sejak dibentuknya Badan Pelayanan Terpadu Satu Pintu atau PTSP oleh BKPM Pusat.
Melalui PTSP dapat memangkas proses pengajuan perizinan.
Dari 1 hingga 2 bulan menjadi hanya satu minggu lamanya.
Namun sering kali masih terhalang oleh izin lingkungan yang rata-rata memakan waktu hingga 150 hari.
Memang banyak rencana investasi, cuma untuk realisasinya itu sangat kurang.
Karena infrastruktur di Papua yang masih minim ya.
Jadi beberapa izin yang kami keluarkan itu ya.
Perusahaannya tidak bisa action karena mungkin biayanya besar.
Mau berinvestasi di Papua memang butuh modal yang cukup besar.
Salah satu kabupaten yang menjadi daya tarik investor adalah Merauke.
Meskipun sudah ada Merauke Integrated Food Estate atau MIFEE tahun 2012.
Sektor pertanian belum banyak dilirik swasta.
Swasta lebih menyukai bisnis perkebunan sawit dan hutan tanaman industri.
pemerintah merasa tidak memiliki keuntungan dengan perkebunan sawit dan hutan tanaman industri
42 investor yang ada belum merealisasikan investasinya.
Meski sudah mendapat izin usaha.
Investor itu di antaranya anak perusahaan Grup Raja Wali dan Wilmar.
Wilmar Tebu, Raja Wali juga tebu.
Arealnya memang luas, mereka termasuk Astrat.
Astrat juga ke sini tebu.
Tapi tebu di Merauke tidak ada yang berhasil.
Tapi izin mereka kan masih ada.
Mereka kembali ke sana untuk komoditi lain yang seperti saya sampaikan tadi.
Yaitu mereka lari ke padi, ya, ke pangan.
Merauke menjadi contoh bagi kabupaten kota lainnya di Papua untuk meningkatkan perekonomian.
Rencananya, PTSP akan dibentuk di semua kabupaten kota di Papua.
Di mana kepala PTSP lah yang akan menandatangani setiap perizinan.
Desyari Tonang, Merauke.